Selamat malam, hari-hari belakangan ini bisa jadi menjadi hari-hari yang sibuk bagi partai politik.
Tuntutan agar partai-partai berkoalisi dalam menentukan calon pemimpin nasional mendatang menjadi realitas yang tak dapat ditampik.
Sementara batas akhir pendaftaran calon presiden dan wakil presiden tinggal beberapa pekan lagi.
Partai oposisi berulang kali menyebut Prabowo, tetapi belum sepasti partai koalisi yang mengusung Jokowi.
Partai oposisi heboh dengan kampanye ganti presiden 2019, tapi bila ditanya siapa kira-kira penggantinya, belum ada jawaban pasti.
Oposisi bahkan seakan berada di persimpangan jargon antara kerakyatan atau keumatan.
Apa yang menjadi kendala? Lalu apa yang merekatkan dan menjadi kunci utama yang bisa menjadikan alasan berkoalisi?
Apakah faktor ideologis atau hanya sekedar yang penting kita lawan Jokowi?
Itulah ulasan kami malam ini bersama saya Alfitri Novel Gintings. Anda menyaksikan.
Untuk mendalami upaya oposisi dalam mewujudkan hashtag ganti presiden di 2019, benar atau salah menggunakan istilah oposisi saja, kita bisa berdebat satu episode ya Bapak-Bapak.
Sudah hadir di studio Syarif Hasan, Wakil Ketua Umum Partai Demokrat, Ahmad Riza Patria, Ketua DPP Partai Gerindra, Mardani Alisera, Ketua DPP Partai Keadilan Sejahtera, dan juga yang menjadi tokoh pertama.
Atau mengendorse gerakan ganti presiden.
2019. Ada Edi Suparno, Sekjen Partai Amanat Nasional.
Nah, sejauh ini potret kami di media, bapak-bapak ini kayaknya sehaluan.
Tapi kami pun masih ragu karena kayaknya bapak-bapak juga masih ragu.
Mas alun apa enggak?
Sengaja dikumpulin ya.
Saya ini kita butuh.
Tugas kami kan.
Siap deklarasi.
Katanya deklarasi ya.
Tugas kami kan sebenarnya memberikan kepastian kepada publik.
Kami saja tidak pasti begitu. Bagaimana kami memberikan kepastian.
Nah sekarang pertanyaan saya, ini bapak-bapak yakin nggak seiring sejalan sampai Agustus tanggal 10?
Mas Edi dulu yang paling dekat deh. Ya.
Saya kira kita saat ini dalam tahapan yang masih melakukan diskusi yang intens.
Di antara teman-teman yang ada, baik yang ada di meja ini maupun atau yang lain.
Baik itu parpol maupun tokoh-tokoh yang tidak berasal dari jalur parpol.
Jadi komunikasi saat ini masih cair meskipun kami antisipasi bahwa perubahan begitu cepat.
Akselerasi untuk pengerucutan dari formasi koalisi, calon maupun tokoh-tokoh yang kemudian kita bisa kerucutkan menjadi satu dua pasangan.
Itu akan terlihat dalam kurun waktu beberapa hari, bahkan minggu yang akan datang.
Jadi saya lihat prosesnya cepat.
Apa yang terjadi saat ini?
Di seberang sana udah nggak cair-cair, udah nggak ada cair-cairnya, udah solid banget di sana.
Kenapa masih cair?
Belum ada deklarasi.
Dan saya pikir itu masih bisa berubah, sangat bisa berubah.
Beberapa faktor yang ada.
Pilihan calon wakil presiden, kemudian gugatan di Mahkamah Konstitusi yang saat ini masih berjalan.
Untuk menurunkan threshold menjadi nol.
Nah, itu faktor faktor yang akan berpengaruh untuk menentukan format koalisi permanen yang nanti akan mendaftarkan diri mulai tanggal 4 Agustus yang akan datang.
Tapi kan di koalisi sana semuanya sudah confirm bahwa calon presidennya Jokowi. Saya nggak tahu PKB sudah apa belum deklarasi.
Tapi kemarin Caimin terakhir mengatakan walaupun nggak terpilih.
Walaupun sudah pasang billboard Cak Imin now, katanya kalau nggak terpilih Cak Imin sebagai wakil presiden kayaknya tetap akan dukung Jokowi.
Tapi nggak tahu komunikasi dengan PKB gimana?
Atau kita kurang satu PKB di sini.
Komunikasi dengan PKB gimana, Mas Edi?
Alhamdulillah kita berkomunikasi dengan PKB.
Bahkan dengan partai partai yang sudah menyatakan dukungan kepada Pak Jokowi pun kita lakukan komunikasi.
Karena kami merasa sampai dengan hari pendaftaran hadir untuk mencatatkan nama capresnya di KPU. Semua bisa
Kita masih bisa berubah.
Bisa berubah ya. Oke. Soalnya belum ijab kabul.
Belum ijab kabul ya.
Sekarang kita minta pertanggungjawaban Ustadz Mardani nih ya.
Yang menyuarakan ganti presiden.
Saya nggak tahu benar apa enggak ya, tapi menurut hasil surveinya banyak yang menyukai itu.
Sampai sekarang kan kita masih disodorkan PKS yang 9 nama itu.
Dan nggak tahu konfirmasi mumpung sebelah-sebelahan nih.
Katanya gini, kalau cawapresnya PKS PAN mundur.
Kalau cawapresnya PKS, PAN mundur.
Begitu juga sebaliknya.
greenerah bingung kasih ya nanti
Yang pertama tentu semua harus diletakkan dalam konteks kita ingin membangun bangsa ya.
kenapa hashtag dua ribu sembilan belas ganti presiden
Ganti presiden itu muncul karena kami menilai ada banyak aspek fundamental ya.
Ekonomi contohnya ya, penegakan hukum.
Yang kedua nanti kalau dari kalangan umat katanya ada kriminalisasi ulama dan macam-macam ya.
Karena Demokrat ini rajin turun ke bawah nyari masukan.
Makin turun ke bawah kayaknya makin jauh dari Pak Jokowi.
Nah, tapi itu baru poin satu.
Nah, poin duanya, oke.
Kepemimpinan ini penting ya.
Karena itu tiap 5 tahun kita diberi kesempatan.
Kalau memang bebek ya nggak mungkin terbang.
Nah, siapa the eagle-nya? Kami lagi kumpulkan.
Nah, karena itu sekarang langkah selanjutnya kalau usulnya kami di PKS jangan lama-lama memang ya.
Karena kalau Gerindra sudah jelas, PKS sudah jelas, insya Allah tidak akan ke Pak Jokowi.
Gerindra sudah punya calon.
Kita deklarasi dulu aja berdua.
Coba kita dengarkan dulu. Kita
Sebelum lebih jauh lagi Bang Mardadi menyampaikan tanggapannya, mari kita dengarkan Ustadz Tifatul Sembiring yang kemarin menyampaikan.
Nggak tahu ini suara PKS atau suara Tifatul.
Kita dengarkan bersama-sama apa bunyinya.
Dengan kesepakatan awal dengan Gerindra, kita tetap masih mencalonkan Pak
Prabowo so far ya, dengan berpasangan dengan cawapresnya dari PKS.
Itu menurut saya nggak bisa ditawar-tawar itu.
Cawapres harus dari PKS.
Kami nggak mau jadi penggembira aja dalam pilpres ini.
Kalau kami mau disuruh dukung-dukung aja, mungkin nggak ini.
Mungkin kita lebih baik jalan masing-masing aja.
tapi so far sejauh ini kita masih mencari
Tapi so far sejauh ini.
Pak Prabowo khususnya itu masih komitmen dengan PKS.
Dan kalau dari PKS ya sudah ditawarkan lah 9 itu ya.
Tapi yang menguat ke nomor satu lah Pak akhirnya. Ini statement.
Ini menunjukkan kawin belum sudah talak nih.
Kita jalan sendiri-sendiri saja. Kawinnya aja.
Belum ini?
Ini bagian dari komunikasi politik.
Pak Tifatul mungkin sedang melakukan hard diplomasi.
Nanti kalau Pak Iman soft diplomasi.
Saya sama Mas Edi middle diplomasi.
Setengah matang lah kira-kira ya.
Gini, intinya kami dari PKS ingin segera koalisi ini menyatu ya.
Pak Jokowi kami juga harapkan segera mengumumkan siapa cawapresnya.
Karena kalau tanggal 4 tidak diumumkan 5, malah mendesak tanggal 9.
Agak khawatir ada chaos komunikasi politik.
Kalau chaos nanti ada kawin tabrak atau tabrak lari.
Lebih baik dari sekarang.
Kalaupun ada perkara yang sulit, put all the thing on the table.
Oke, PAN minta cawapres.
Oke, ada tinggal kita hompimpa misal jadi udah kita sepakat.
Gitu. Undi sekalian.
Diundi kalau perlu gitu loh. Nah.
Atau ada hal lain.
Oke, ini roadmap pembangunan 5 tahun ke depan.
PAN bisa kontribusi di mana.
Kami bisa di mana. Ada segala hal itu bisa kita diskusikan.
Jangan sampai ada deadlock komunikasi sehingga yang terjadi.
Hal-hal prinsipal dikorbankan karena hal teknis.
Hafal teknis, pokoknya jam 24 teng tutup pendaftaran. Harus masuk.
Kalau 2359 nggak daftar, selesai gitu.
Nah, kami ingin sesegera mungkin.
Oke, ke Mas Edi dulu.
Cawapres itu harga mati juga nggak?
Seharga mati yang disampaikan PKS lewat suara Tifatul Sembiring.
Ee.
Sampai hari ini, Pak Zulkifli Hasan memegang mandat untuk maju di Pilpres 2019.
Berdasarkan Rakernas PAN 2000.
Memang kita akan rakernas lagi dalam bulan yang akan datang ini.
Tetapi sampai dengan hari ini beliau masih memegang mandat.
Jadi bagi kami tetap kami akan perjuangkan.
Tetapi menurut saya bagaimanapun juga, dan saya yakin juga teman teman dari PKS dan teman teman yang lain juga sependapat.
Jika kepentingannya ada kepentingan yang lebih besar lagi, semua pihak akan mampu untuk melakukan pengkajian kembali.
Mengevaluasi kembali posisinya.
Kalau udah injury time kenegarawannya keluar.
geri daftar belakangan
Bukan. Negara.
Keluar. Gerindra belakangan.
Pertanyaan saya gini, PAN kan masih jadi koalisi pendukung pemerintah sekarang.
Menterinya masih jadi duta di sana.
Kita sampai saat ini masih menjadi partai koalisi pemerintah dan kita telah berkomitmen untuk bertahan di sana sampai dengan 2019.
Pasca 2019 kita putuskan nanti di Rakernas.
Apakah terus ke sana ataukah kita kemudian mengambil alternatif yang lain.
Ini udah tinggal hari loh, ini Mas Edi.
Kalau misalnya kita hitung dan membaca, apalagi kita membaca Pak Amin ya, ya udah kelar lah.
Nggak akan mungkin jadi ceritanya akan.
Di dunia politik 3 minggu ini masih cukup lama nih.
Banyak sekali bisa berubah.
Umur politik tuh jauh lebih panjang ketimbang umur normal.
Tapi kita harus didik masyarakat sih.
Jadi ini belum tentu begini nih nanti komposisinya PAN.
Tetapi menurut saya internal kita sudah punya posisi.
Tentu kita ingin mendapatkan kembali lagi tadi yang disampaikan.
Posisinya apa sekarang?
Kita kan minta transparan nih PAN.
Sebagai partai yang mengedukasi demokrasi di Indonesia sejak reformasi.
Kita apresiasi apa yang telah dicapai pemerintah saat ini.
Tetapi kita merasa bahwa ke depannya kita perlu penguatan.
Penguatan misalnya UMKM-nya dikuatkan.
Kemudian masalah pembangunan manusianya dikuatkan, hal seperti itu.
Nah, ada di mana ini di sosok capres siapa?
Dan di koalisi siapa saja yang bisa bergabung untuk mewujudkan mimpi ini.
Dan kita bicara tidak hanya koalisi yang sekejap, seketika.
Seperti koalisi-koalisi yang terjadi di pilkada.
Kita membangun koalisi permanen yang besar.
koalisi yang bisa bertahan untuk enam puluh tahun yang akan datang lima puluh tahun yang akan datang
Sebagaimana terjadi di Malaysia dengan UMNO.
Jadi itu yang dicari.
Dan itu tidak mudah untuk mendapatkan konsensus kolektif untuk hal tersebut.
Mas Arief, kita break dulu ya.
Lagi tetaplah bersama kami untuk mendengarkan apa yang menjadi rencana Demokrat.
Gerindra itu sur sama yang mana nih sebenarnya?
Jadi PAN punya calon Zulhasan, ada 9 dari PKS, ada AHY dari Demokrat.
Yang saya omongkan ini ya, PAN tidak mungkin mendukung Pak Jokowi. Pak Jokowi.
Jadi Pak Zulhasan ini memang ada manuvernya.
Tapi dia tahu persis kalau Pak Zulhasan lantas membuat statement mendukung Pak Jokowi sebagai capres.
Maka PAN insya Allah bunuh diri.
Karena saya tahu di bawah sudah emoh gitu loh.
Ya. Nah, jadi tolong dimengerti ya bahwa PAN itu partai yang punya prinsip.
Seperti kita ketahui bersama, semua agama sepakat bunuh diri adalah dosa, Mas Edi.
Jadi udah diwakili nggak suara PAN itu sama Pak Amin?
Ya, tentu Pak Amin berbicara dalam konteks beliau sebagai pendiri partai.
Yang tentu menyuarakan hal hal yang sifatnya memang kritis yang disampaikan sejak beliau mendirikan partai itu.
Ketika kita bersama-sama di dalam pemerintahan masing-masing.
Apakah Ibu Megawati.
Mulai Gus Dur, Megawati, Pak SBY selalu kritis beliau.
Dan itu mereka sampaikan.
Tetapi apa pun pendapat kita, pandangan kita, pada akhirnya harus kita putuskan melalui Rakernas.
Jadi saya bertanggung jawab untuk memformalkan keputusan ini agar bisa accountable di kemudian hari melalui jalur resmi partai.
Jadi Pak Amin bukan personifikasi PAN lagi ya sekarang ya?
Bagaimanapun juga Pak Amin itu tetap rohnya PAN.
Tidak bisa Jadi PAN ini lean ke mana sebenarnya? Itu pertanyaannya. Lean ke Prabowo apa lean ke
Personifikasi itu lebih lembut, roh lebih kuat.
Jadi memang beliau adalah apa namanya adalah vocal voice-nya dari PAN.
Tetapi bagaimanapun juga kita nanti putusan akhir harus kita putuskan melalui jalur yang resmi dan formal.
Kalau Bang Yandri jawab mungkin sama kayak Pak Amin karena vokalnya.
Tergantung siapa yang ditanya ya. Setting frekuensinya sama. Saya ke Cuma tonnya berbeda.
Saya ke Demokrat.
Demokrat nih belakangan-belakangan ini jadi sering main.

Dan katanya memadukan antara Prabowo dan AHY yang bisa mengakomodasi baby boomers ke atas ke generasi milenial itu.
Sesuatu yang ideal buat koalisi melawan koalisinya Jokowi.
Gimana Pak Syarif? Sudah sampai sejauh mana pembicaraan dengan Pak Prabowo?
Kalau saya datang ke Kertanegara itu kan bagian daripada komunikasi yang.
Kami lakukan. Saya juga pernah berkunjung ke PKS, ke PAN juga pernah.
Jadi saya pikir komunikasi ini tetap berjalan ya. Mungkin yang ke Kertanegara itu sedikit lebih tereksplor di media karena dia adalah capres.
Atau karena memang media diundang waktu itu?
Sebetulnya tidak diundang, tapi ketahuan juga ya. Nah,
Lagi-lagi Partai Demokrat tetap melakukan komunikasi dengan teman-teman. Ya.
Bahkan tadi juga kami berkomunikasi dengan pihak partai koalisi yang berada di sana.
Itu maksudnya apa? Tidak lain adalah pertama, kita kan harus mencari siapa pemimpin nasional 5 tahun ke depan.
Jadi kita tidak boleh salah dalam memilih siapa pemimpin itu.
Karena kalau kita salah, ada 260 juta rakyat Indonesia akan menjadi menerima akibat daripada kesalahan itu.
Sehingga lagi-lagi saya katakan kami berpendirian bahwa tidak perlu buru-buru.
Kita harus melakukan komunikasi, menyamakan persepsi, menyamakan chemistry.
Sehingga kita gampang untuk duduk bersama untuk menentukan suatu koalisi.
Nah, di sisi lain sebenarnya Partai Demokrat juga sudah memiliki suatu komitmen.
Atas desakan dari.
Para kader Partai Demokrat bahwa untuk 2019 kami memiliki satu calon pemimpin nasional.
Bukan capres tapi cawapres.
Calon pemimpin nasional ke depan.
Nah, calon pemimpin nasional itu kita plot.
Dia apakah dia sebagai capres, apakah dia sebagai cawapres.
Nah, kami ini berdasarkan fakta realistis.
Ternyata respon masyarakat itu sangat luar biasa.
Dan menempatkan AHY sebagai calon pemimpin dari Partai Demokrat untuk kepentingan nasional.
Itu menempatkan dia sebagai calon tertinggi yang memiliki rating elektabilitas tertinggi untuk cawapres.
Sehingga kami juga mengambil suatu sikap bahwa oke, kalau memang itu dikehendaki rakyat.
Maka kami akan mengendorse dia sebagai cawapres siapa pun presidennya.
Tapi kan ada TGB, gimana TGB?
Menurut hasil survei yang dilakukan oleh beberapa lembaga survei, ini surveinya sangat di bawah.
Sehingga tidak mungkin suatu partai akan mengendorse satu dua orang atau tiga orang untuk satu jabatan tertentu.
Jadi tentu kami yang kami pilih adalah yang tertinggi.
Tapi dikeluh kesahkan oleh pihak TGB kayak merasa dianaktirikan sampai mengadu kemarin ke Pak Luhut. Salah saya apa, Bang?
Ya kalau begitu salah alamat itu saya pikir ya. Salah alamat.
Dan beliau kan sebenarnya cukup tinggi posisinya.
Dia sebagai salah satu anggota majelis tinggi di Partai Demokrat.
Jadi dia sebenarnya memiliki akses yang sangat dekat dengan pimpinan partai kami.
Nah, untuk itulah kami melakukan komunikasi ke pimpinan-pimpinan partai politik.
Mari kita sama-sama menyamakan persepsi.
Karena untuk berkoalisi ini kan perlu ada satu kesamaan.
Kalau tidak ada akhirnya untrusty di antara kita, itu kan tidak bagus.
Yang mengakibatkan komitmen calon yang kita akan dukung itu akan bergeser.
Tapi kalau kita lihat statementnya Tifatul, statementnya Amin Rais, sebenarnya bukan chemistry, tapi ini bargain sebenarnya. Oh iya.
Yang perlu harus diperhatikan bahwa kita akan berkoalisi dan menentukan siapa capres dan cawapresnya.
Dengan catatan bahwa capres dan cawapres itu betul betul memiliki kualifikasi yang betul betul tinggi.
Memiliki ideologi yang tangguh.
Memiliki program-program kepentingan untuk kepentingan rakyat yang benar-benar luar biasa.
Kepentingannya bukan hanya dalam bentuk jargon dan sebagainya, tetapi realistis.
Nah, inilah yang harus kita bangun di antara partai koalisi.
Nah, kalau itu kita tidak cocok, ya sulit juga untuk kita membangun bangsa ini.
Nah, apalagi bangsa kita sekarang kan, yang mohon maaf, Indonesia sekarang kan pembangunan ekonominya kan sangat.
Sangat stand still ya.
Dia jalan di tempat, bahkan kita lihat.
Nah, itu kan suaranya oposisi aja kalau kata pemerintah.
Nah, dan ini.
Partai Demokrat ini selalu berkomunikasi dengan rakyat.
Terjun ke masyarakat.
Kami mendengar apa yang diinginkan oleh masyarakat.
Dan ternyata di rakyat tingkat menengah ke bawah ini mereka sangat sangat bingung.
Ya, daya beli mereka.

Kemudian pengangguran masih.
Ini bukan oposisi, ngomong penyeimbang.
Ya, pengangguran masih banyak. Ya.
Kemiskinan juga belum teratasi.
Jadi ini masalah nasional yang harus kita atasi.
Pak Sarif, saya potong sampai di situ.
Kalau empat bapak yang ada di sini.

Seperti sastra zaman dulu empat menguak takdir.
Maka simpul keramatnya ada di Gerindra.
Pertanyaannya, Gerindra itu sur sama yang mana nih sebenarnya?
Jadi PAN punya calon Zulhasan.
Ada 9 dari PKS, ada AHY dari Demokrat.
Ini kan sebenarnya kan kawan seiring sejalan yang potensial untuk dirangkul.
Ya, pertama tentu kami harus menyadari bahwa Partai Gerindra sekalipun ranking 3 nasional ya.
Tapi kami kan tidak bisa mengusung sendiri.
Kami butuh mitra koalisi.
Sekalipun juga kami cuma butuh satu saja, bisa saja dengan PKS, cukup.
Dengan PAN saja cukup, dengan Demokrat cukup, tapi kami ingin berempat.
Nah, itu yang kedua. Tidak ingin sendiri, ya, tidak ingin berdua.
Itu fatsunnya Gerindra.
Pak Prabowo itu orangnya selalu ingin bersama-sama.
Membangun kebersamaan, persaudaraan, bekerja sama, bersinergi.
Ya. Jadi warna biru jangan sampai lepas gitu ya, warna putih jangan sampai lepas.
Oh iya dong, pasti semuanya harus bersama-sama ya.
Beban bangsa ini tadi sudah disampaikan Pak Syarif Hasan.
Saya tidak perlu menambahkan lagi.
Udah banyak sekali masalahnya, tambah lagi dolar.
Ya, belum lain lagi yang meroket Pak Prabowo, soal Pak Jokowi bilang nanti meroket.
Rupanya dolarnya meroket, bukan pertumbuhan ekonominya. Gitu ya.
Jadi saya kira memang karena faktor-faktor itulah kemudian kita memang harus bekerja sama mengatasi berbagai masalah bangsa.
Tadi Pak Mardani menyampaikan masalah ekonomi, masalah hukum, masalah sosial keagamaan.
Saya tambah satu tuh, masalah demokrasi kita juga di zaman Pak Jokowi ini luar biasa.
Arogansi kekuasaan saya menyebutnya.
Zaman Pak SBY luar biasa. Bang, ini Pak SBY, maaf, Pak SBY selama 10 tahun tidak pernah mencampuri urusan partai.
Selama 10 tahun bisa di track record gitu.
Jadi sementara Pak Jokowi terlalu jauh mencampuri undang-undang pemilu.
Kang Riza, kalau kita bicara soal apa yang kurang dari Pak Jokowi, kita bisa bikin satu episode lagi. Tapi
Kurang malah ya.
Ini kan krusialnya nih, ini barengan apa enggak?
Kemarin kita dengar pertimbangan alumni 212 kalau bisa PKS, PAN, PBB.
Demokrat nggak disebut. Kalau bisa dan Gerindra menjadi koalisi.
Itu termasuk yang diperhitungkan buat.
Ya tentu kami kan partai, nggak cuma Gerindra.
Semua partai kita kan mendengarkan, menampung aspirasi, mengakomodasi ormas-ormas ya.
Paguyuban sekalipun, semualah elemen masyarakat itu kami dengarkan.
Tentu juga alumni 212 ya, yang harus kita sadari sangat signifikan.
Masukan itu kami tentu dengari, kami pahami, kami sadari. Begitu juga kehendak kalangan.
Cobalah partai penyeimbang.
Hari ini berpihak. Alhamdulillah kami bersyukur ternyata keberpihakannya lebih dekat ke Kertanegara.
Tapi dari dulu jadi penyeimbang juga di Polonia juga kok.
Tapi kita break dulu, kami akan kembali sesaat lagi.
Pertanyaannya siapa yang dipilih oleh Gerindra dan apakah empat partai ini bisa menjadi koalisi yang menjadi kompetitor dari koalisi pendukung pemerintah sekarang.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Justru kami menilai.
Ini Agustus ini.
Terlalu cepat.
Terlalu cepat bagi partai untuk menentukan siapa calon pemimpin nasional ini.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Beberapa waktu yang lalu, sudah cukup lama, berbulan-bulan kalau nggak salah pasca Pilkada DKI.
Pak Prabowo pernah mengatakan PKS itu bukan koalisi, tapi sekutu.
Lebih besar lagi, betul.
Pan juga segajah sudah.
Karena itu barangkali PKS merasa ya kamilah yang paling berhak lah untuk mendampingi Pak Prabowo kalau maju. Gitu.
Tapi realitas di lapangan hasil survei menunjukkan bahwa ternyata di antara PKS, PAN untuk mendampingi Pak Prabowo yang masih tinggi ratingnya itu AHY.
Apakah hitung hitungan
Hasil survei itu jadi pertimbangan?
Ya tentu kita kan harus rasional ya.
Semua harus diakomodir, semua harus dihitung.
Apakah faktor survei, elektabilitas, popularitas itu pasti semua ya.
Faktor gizi, ya, logistik, jaringan, ya, kekuatan selama ini yang menjadi kelebihan daripada PKS umpamanya.
Militansi, mesin partai itu juga menjadi bagian penting.
PAN juga punya Muhammadiyah yang besar ya, ormasnya lain-lain dukungan, kelas moderat juga itu menjadi semua tentu punya perhitungan.
Ahy juga ya.
Apakah ada proses penjaringan yang
Juga harus diperhitungkan sebagai tokoh muda milenial.
Ada penjaringan yang sistem sifatnya mekanis atau ini hanya dari lobby ke lobby atau pakai perasaan aja nih kayaknya cocoknya sama gimana?
Ya kalau di internal kita tentu punya hitungan hitungan.
Tadi kan saya sampaikan ya.
Pertama kan hitungan yang sederhana soal suara kan begitu, ada hitungan yang satu suara sekian persen, sekian persen.
Tapi kan tadi karena satu sudah cukup, ya tentu semua punya kesempatan yang sama.
Pertanyaan saya yang pertama, Prabowo yakin akan maju nggak?
Karena ini berbeda nuansanya dengan 2004.
Pak Prabowo begitu militan, begitu bersemangat begitu ya. Bahkan kalau dibandingin 2009 ya 2014 itu puncak perjuangan.
Kredo perjuangannya Pak Prabowo gitu.
Sekarang nih kayaknya lebih banyak ada di balik layar dan lebih banyak menggunakan retorika retorika.
Ya, sekarang lebih mateng, lebih bijaksana, lebih dewasa.
Bukan ragu ya? Bukan ragu mau maju.
Jadi nggak perlu pencitraan.
Jadi masyarakat sudah cerdas, sudah tahu ya kan, nggak perlu naik motor, nggak perlu.
gak perlu lah ya kan
Kan, itu nggak perlu lah ya kan.
Dan beliau kan orang yang nggak munafik.
Yang apa adanya ya.
Jadi biasa saja gitu.
Nggak perlu harus, waduh, harus ke Papua, harus ke Aceh dan sebagainya.
Pak Prabowo dan Gerindra, Demokrat, PKS, PAN ini at all cost harus dipertahankan nggak?
Atau ya udah kita lihat aja perkembangannya gimana.
Tentu bagi kami, kalau kami dari awal memutuskan satu sudah selesai.
Karena kami ingin bersama-sama, ya, bersama empat partai ini, bahkan kalau bisa dengan PKB, maka ini kan perlu waktu.
Supaya semua kita semakin rasional ya.
Semua punya alasan yang baik.
PKS punya alasan kenapa harus dengan PKS, PAN punya alasan yang bisa diterima.
Demokrat juga punya alasan, semua ini punya alasan bisa terima.
Tapi akhirnya kan harus duduk karena memang cuma ada satu seat untuk cawapres.
Dan kami yakin pada akhirnya partai-partai ini akan sepakat.
Yang penting dibicarakan di atas meja, kan begitu Pak Mardani.
Didiskusikan, tidak diputuskan sepihak.
Dan Bapak Prabowo tidak mungkin memutuskan sendiri.
Dia akan memutuskan di internal partai, kemudian juga dengan partai partai koalisi.
Pasti diputuskan bersama.
Ya, kami tentu memaklumi ya.
Karena memang kita ingin menang.
Ada filosofi bukan cuma ingin maju ya.
Tapi kita ingin menang. Sama ya.
Kami dengan Gerindra sudah sepakat kita ingin menang.
Kalau ingin maju berdua cukup.
Tapi prosesnya lebih rumit, lebih enak.
Kami meniti jalan dengan hati-hati dan bangunan kokoh.
Kemudian kita deklarasikan bersama.
Ketimbang kita cepat-cepat mengumumkan.
Termasuk di antaranya salah satu faktor pertimbangan juga.
Kita sebetulnya berharap Pak Jokowi segera mengumumkan siapa.
Faktor apa sih? Itu pengaruhnya apa?
Karena sebenarnya kan ya urusan sana sama urusan sini kan.
Tetapi ketika Pak Jokowi ngambil salah satu parpol ketum, kita punya pertimbangan.
Ketika beliau mengambil katakan.
Mbak Sri Mulyani, kita punya pertimbangan.
Ketika Pak Jokowi ngambil mungkin Pak Muldoko, kita punya pertimbangan.
Ngambil Pak CT mungkin punya pertimbangan.
Itu bagian dari, karena apa? Kalkulasi kami bukan ingin maju, tapi ingin menang.
Nah, untuk ingin menang, bukan cuma kita, kata Sun Tzu tiga ya.
Kalau punya tiga hal, akan menang 100 kali bertempur.
Kenali dirimu, kenali musuhmu, kenali medan tempur.
Kenali diri kita udah.
Kena medan tempur, hashtag.
saya dua ribu sembilan belas ganti presiden keren ya
Medan Bapak uji sendiri.

Kenali musuh, kompetitor.
Jadi itu bagian dari proses kita.
Sebenarnya siapa pun yang mendampingi Pak Jokowi yang dilihat kan tetap Pak Jokowi juga.
Ya musuhnya kan dia juga, 2014 juga udah jadi musuh.
Itu benar ketika gap yang didapat besar.
Tapi ketika gap hasil pilkada kemarin Jawa Barat dengan Jawa Tengah menunjukkan lampu kuning.
Buat Pak Jokowi dan koalisi, bagaimana efektifnya kita bersama mesin partai menaikkan Asyik sampai hampir 30, Mas Dirman hampir 42.
Warning di mana kita dua-dua itu bersama. Kalau di Jawa Timur kita agak pisah.
Nah, itu menunjukkan hati-hati.
Nah, peran cawapres penting ya, bagi mereka.
Kami juga akan menghitung itu.
Itu akan menaikkan atau menurunkan elektabilitas.
Jadi hitung hitungan kami sudah agak detail seperti itu kan, tetapi setuju.
Makanya saya menghimbau ke teman-teman Gerindra.
Koreksi saya kalau saya salah.
Pengalaman kita di 2009 misalnya, Pak JK maju bersama Pak Wiranto waktu itu.
Itu kan artinya seandainya calon pasangan calon diajukan pagi-pagi dan mereka efektif melaksanakan kerja sosialisasi.
Itu sebenarnya manfaatnya lebih banyak ketimbang nunggu last minute di sana ngelihat apa dulu.
Terus kemudian kita hitung-hitung, gimana pertimbangannya?
Kami setuju, makanya kami desak Gerindra dan kita harus segera duduk bareng. Setuju.
Ini kan udah duduk bareng dari kapan-kapan juga duduk mulu.
Jadi kita kan masih punya waktu 9 bulan ke depan.
Setelah penetapan capres dan cawapres oleh masing masing, siapa pun yang diajukan oleh masing masing koalisi.
Masih ada waktu sampai bulan Maret untuk sosialisasi. Dari September, jadi kita masih cukup banyak waktu.
Jadi panjang waktu.
Justru kami menilai ini Agustus ini terlalu cepat. Terlalu cepat bagi partai untuk menentukan siapa calon pemimpin nasional ini.
Tapi kan waktu ditetapkan nggak ada yang mengatakan itu cepat.
Memang ini ternyata akibat daripada dinamika politik yang beredar, maka kami juga melihat bahwa ini terlalu cepat.
Jadi karena memang sudah ditetapkan, maka September ke April itu cukup banyak waktu untuk kita bersosialisasi.
Jadi dinamika ini sangat bisa terjadi.
Suatu game changer yang bisa mempengaruhi sehingga akan berubah ke depan.
Apalagi kalau sekarang posisinya agak trennya menurun, nah ini kan tentunya akan lebih menurun lagi nanti.
Apalagi trennya Prabowo kan naik. Tren Pak Jokowi turun. Jadi Pak Prabowo ini naik.
Saya setuju sama Vito. Segera kita kumpul deklarasi, nggak usah nunggu sana. Setuju saya. Gimana Mas Edi? Silakan.
Kembali lagi tadi satu waktu saya kira tidak ada kata terlambat bagi kita.
Apa yang kita sekarang dengan teknologi yang ada, apa yang kita sampaikan sekarang, saat itu juga sudah terdengar di Papua, sudah terdengar di Aceh.
Jadi menurut saya ya sosialisasi itu bisa dilaksanakan dengan sangat cepat.
Dan sangat bisa diterima oleh masyarakat, diserap oleh masyarakat juga, masyarakatnya juga relatif cerdas saat ini.
Kedua, ya saya lihat saat ini yang tadi sampaikan Pak Syarif, dinamika itu masih ada.
Dinamika baik itu dinamika di parpol parpol yang sudah menyatakan dukungan kepada capres yang sudah ada maupun di antara kita kita.
Jadi saya ingin melihat dari perspektif yang sedikit berbeda, ya, jangan kita juga menafikan bahwa kemungkinan poros ketiga ini masih tetap ada.
Ketika nanti sudah diupayakan konsensus dan tidak terbangun konsensus tersebut, saya kira partai partai yang kemudian tidak berhasil membangun konsensus bisa saja untuk kemudian membangun poros ketiga.
Meskipun banyak mengatakan hal itu sulit, ya, tapi mustahil.
Bukan mustahil. Bukan mustahil, cuma perlu keajaiban.
Malah kalau untuk keajaiban hampir mustahil. Keajaiban kan.
Kalau mustahil kan udah pasti enggak.
Tapi mari kita hitung. Konon kabarnya PAN sama Demokrat tadinya mau menggalang poros ketiga bersama P3 atau PKB.
Sampai sejauh mana?
Sampai sejauh mana kami akan kembali sesaat lagi.
Jokowi supaya dapat melanjutkan program yang.

Putaran apa yang terjadi di Pilkada DKI.
Karena buat sebagian orang Pilkada DKI adalah game changer buat 2000.
Dan konon kabarnya Pak JK favor ke Anies dan Sandi waktu itu.
Nah, sampai sejauh mana posisi Pak JK ini?
Kita ke Demokrat dulu.
Demokrat kan sudah lumayan mendului ya soal JK ini.
Sebelum ada keputusan MK yang mengatakan Pak JK faktanya nggak akan bisa menjadi cawapres lagi.
Pak JK sudah ketemu Pak SBY.
Kemudian muncullah nama apa namanya jika seandainya JK dan AHY apa namanya berduet gitu.
Sampai sejauh mana itu?
Belakangan Pak JK mengatakan kita tetap dukung Pak Jokowi.
Ya, saya juga berkomunikasi dengan Pak JK.
Dan sama dengan pemimpin-pemimpin lain juga komunikasi tetap kami pelihara.
Dan beliau mengatakan dia.
Ingin aktif di bidang kemasyarakatan.
Jadi untuk kali ini beliau sudah akan berencana untuk quit di dalam politik.
Tetapi tadinya terfikirkan sosok JK ini kan juga sebenarnya figur yang cukup bagus.
Karena kami melihat bahwa beliau kan pernah menjadi wapresnya SBY.
Selama 5 tahun.
Sekarang menjadi cawapresnya, menjadi wapresnya Pak Jokowi.
Semua kelebihan SBY dan berikut kelemahannya.
Begitupun di era Pak Jokowi.
Apa kelebihan dan kekurangannya.
Diharapkan kalau JK bisa menjadi pemimpin.
Salah satu alternatif.
Diharapkan beliau bisa mengkombinasikan keunggulan kedua pemimpin ini.
Dengan demikian maka diharapkan.
Kalau dia sebagai calon pemimpin juga ke depan.
Dia bisa meningkatkan performance yang selama ini sudah dilakukan oleh.
Tapi itu nggak akan mungkin terjadi ya?
Tetapi itu kayaknya nggak mungkin terjadi.
Karena beliau sudah menyatakan secara eksplisit bahwa saya akan istirahat.
Karena juga mungkin karena usia.
Tetapi saya cukup sedikit menggoda beliau bahwa.
Loko Mahathir umur 92 tahun.
Kok bisa jadi prime minister.
Dia katakan dia beda.
Beda ladang, beda ikannya tentunya.
Jadi saya pikir beliau adalah tokoh.
Salah satu tokoh nasional yang perlu untuk kita berikan apresiasi.
Saya pikir itu.
Oke, untuk mengusung capres kan so far.
Nah, yang menarik.
yang dipasangkan oleh perang
Yang dipasangkan oleh Prabowo.
Menurut hasil survei yang tertinggi.
Dua di antaranya bukanlah kader partai.
Walaupun hubungannya sangat dekat dengan partai.
Apakah ini dipertimbangkan juga?
Bagaimana kemudian kalau pada akhirnya Pak Prabowo memutuskan sama Gatot aja?
Ya, jadi kan memang kita tadi saya sampaikan.
Kita kan mempertimbangkan semua ya.
Memang ada kader partai.
Ada 9 dari PKS.
Satu dari PAN.
Satu dari Demokrat.
Satu dari PKB.
Kemudian tiga ya.
Nah, semua kita pertimbangkan.
Jadi semua inilah yang terus kita godok.
Sekarang itu yang lebih penting bagi Partai Gerindra dan Pak Prabowo itu adalah.
Kita pertama tentu ingin menang.
Kedua, selain ingin menang.
Tentu koalisi ini harus solid dan kompak.
Mungkin semua jadi cawapres atau jadi capres.
Nah, kita berharap nanti dalam perundingan nanti.
Semuanya sepakat legowo siapa pun.
Dan sharing kekuasaan, pembagian tugas.
Itu kan tidak mesti harus jadi capres dan cawapres.
Ada tugas-tugas bangsa negara yang tidak kalah penting.
Itu bisa dibagi.
Tapi itu kan normatif.
Iya paham, betul.
Itu bagian dari diplomasi tadi sudah disampaikan.
Ada orang caranya macam-macam.
Ada yang juga diem tapi lebih galak juga ada.
Itu boleh itu, semua sah saja ya.
Itu bagian dari dinamika, apalagi di menjelang injury time.
Semua punya cara dan sebagainya.
Tapi kami yakin karena ingin menang.
Dan di dalam situasi seperti ini masalah ekonomi sulit ya.
Demokrasi mungkin masih bisa ditutupi.
Oke deh, saya konfirmasi dulu ke PKS.
PKS 2014 nggak jadi cawapres, tapi mendukung.
Ngotot banget dukungnya gitu kan, militan.
Boleh dong, boleh.
Di daerah-daerah PKS Pak Prabowo menang keren.
Ya, di DKI nggak jadi wakil.
Kemudian baru di Jawa Barat kemudian jadi wakil.
Jawa Barat turun karena gubernurnya PKS kan harusnya.
Nah, pertanyaan saya, ridho nggak, ikhlas nggak kalau pada akhirnya bukan PKS lagi cawapres 2019?
Itulah karena itu kader dan pimpinan tetap berharap ya.
Saatnya sekarang kader PKS membuktikan diri bahwa kita punya kapasitas.
Elektabilitas masih punya catatan.
Karena gini, PKS ini kan beda dengan partai yang lain.
Kita tidak dibangun dengan semangat penokohan.
Kita dibangun dengan semangat kolektivitas.
Karena itu mau Sohibul Iman, mau Tifatul, mau Aher, mau apa, semua punya standar yang sama sebetulnya.
Dan Pak Aher dua periode mimpin Jawa Barat, 200-an lebih. Pak Irwan Prayitno, Pak Iman sendiri punya.
Nah, kami punya stok itu.
Nah, karena itu kami ingin membangun Indonesia ini sekarang ini bergeraknya.
Terlalu lambat.
Kita compete sama Myanmar sudah mulai kalah.
Laos, Kamboja, kalau Vietnam udah kalah jauh kita. Vietnam udah kejauhan?
Kita masih berkutat di dalam.
Padahal kita punya bonus demografi.
Perancis, Emmanuel Macron 39 tahun mampu melakukan satu fondasi yang kokoh meletakkan reformasi pendidikan.
Wajib belajar di Perancis bukan 7 tahun, 3 tahun sudah wajib belajar.
Magang dari SMA diturunin jadi SMP.
Kami ingin dan PKS punya.
Tapi memang elektabilitas kemarin kalau kader PKS di DKI juga sementerengnya Mas Anies.
Tapi kita lihat tidak untuk kepentingan yang lebih besar, oke.
Kader PKS mundur jadi ketua tim pemenangan.
Akhirnya sibuk dengan hashtag gitu.
Kalau Pak Mardani Enggak. Tapi menang ya.
Tapi cocok jadi menteri soalnya.
Nggak jadi gubernur. Atau jangan memang bakatnya PKS itu menjadi tim pemenangan gitu. Tentu.
Bakat itu ada.
Tetapi ketika di tim pemenangan sudah punya track record yang baik.
Sekarang saatnya jadi tokoh.
Di eksekutif teman-teman PAN sudah dapat kesempatan kemarin.
Tapi tidak urut kacang kayak gini, semua punya hak.
Demokrat AHY juga boleh.
Tetapi kami ingin menggarisbawahi Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Itu menjadi sinyal kuat PKS siap untuk 2019.
Kalau PAN bagaimana?
Kita dari tokoh-tokoh yang ada sekarang, ya kita bicara tokoh parpol, non parpol.
Nah, bagaimana kita mencapai common ground tersebut?
Masing-masing dengan standing position yang sekarang ini.
Jalan menuju ini adalah diplomasi yang kita sedang jalin saat ini.
Kemudian itu nanti akan mudah-mudahan akan tercapai common ground.
Kalau common groundnya kemudian mengatakan bahwa ayo kita dorong cawapres yang bukan berasal dari parpol, so be it.
Yang penting tadi seperti Mas Riza sampaikan, yang penting kita mau maju dan kemudian akan menang.
Nah, itu yang jelas.
Tapi mungkin dari aspek PAN-nya ya, kita bisa lihat hasil pilkada 2018 menunjukkan bahwa soliditas PAN sebagai partai dengan konstituennya itu menyatu.
Jadi bendera PAN ke mana, konstituennya ikut.
Kita lihat misalnya hasil survei sebuah.
Sorry, koreksi saya salah. Saya dengar selentingan Muhammadiyah sudah lin ke Pak Jokowi.
mungkin perlu bisa ditanyakan ke teman teman muhammadiyah
Ini kan beda kamar aja sebenarnya kan, satu rumah sebenarnya.
Saya kira saya tidak dalam posisi untuk memberikan konfirmasi atas hal tersebut.
Tetapi Nah, kalau Pak Jokowi emang deketi semua kan presiden, wajar.
Kecuali PKS ya?
Mereka didekati juga.
Atau PKS yang datang ke istana. Cuma PKS nggak.
Presiden Republik Indonesia ya.
Tapi kan gini, sekali lagi, common ground yang dikatakan Mas Edi itu butuh proses.
Sampai sekarang Mas Edi mengatakan ini pembicaraannya masih dalam posisi yang cair sekali.
Komunikasi yang sangat cair.
Demokrat pernah begitu mesra sama Pak Jokowi di periode tertentu sampai pada akhirnya Pak SBY sudah mulai sering konferensi pers. Gitu.
Dan nyelekit tuh kalau Pak SBY mengatakan sesuatu. Terakhir soal Pilkada Jabar misalnya.
PKS konon kabarnya sudah ketemu dua kali.
Nggak tahu nih tokoh partai sebelah yang mengatakan udah ke istana sendiri-sendiri katanya Mas Riza.
Pan udah ada di posisi pemerintah.
Apa jaminannya kalau misalnya sedikit saja tersinggung, salah satunya bisa lepas dan kemudian koalisi yang diharapkan nggak akan bisa terjadi secara ideal?
Tapi kita akan tahan di situ, kami akan kembali sesaat lagi dengan jawaban bapak-bapak ini. Sesaat lagi.
Memang kalau di Pak Jokowi hampir pasti, mohon maaf nih, kami mendahului ini, sulit jadi cawapres Pak Jokowi.

Sini. Paling enggak kalau nggak sebutin namanya.
Ya paling nggak partai-partainya supaya kita bisa nentuin sekarang. Ya.
Bukan salahnya kami juga sebagai swing voters, bapak-bapak juga yang membuat kami.
Jadi swing voters gitu kan. Milih nggak orangnya siapa? Nggak kepilih juga akhirnya. Udah pilih ganti presiden aja yang pasti. Boleh kampanye terus silakan. Tapi pertanyaan saya gini, empat ini kalau misalnya ditahan ideal, ya kan?
Sama seperti kisah sukses barangkali di DKI Jakarta ya, minus P3 dan PKB yang waktu itu juga di putaran kedua juga nggak terlalu ini gitu.
Nah, apa jaminannya? Apa tipsnya sehingga empat ini bisa tetap menyatu? Jadi yang pertama.
Karena komandannya tetap di Gerindra.
Oke, yang pertama ini pemilunya serentak.
Beda kalau tidak serentak.
Karena serentak ada kutil efek.
Kalau ikut koalisi di Pak Jokowi udah terlalu banyak.
Kuenya nggak kebagian.
Nanti jangan-jangan partainya suara pileknya turun.
Karena itu yang pertama.
Yang kedua, memang kalau di Pak Jokowi hampir pasti, mohon maaf nih, kami mendahului nih, sulit jadi cawapres Pak Jokowi.
Ini jadi pengamat dulu nih. Ya kan sementara.
Karena di situ kan kebanyakan. Selain kebanyakan, Pak Jokowi udah bingung sendiri.
Pak Jokowi bingung, makanya mau cari cawapres di luar partai.
Karena bingung dia.
Gitu loh. Mas, Iya. Pilih yang ini, yang ini semacam ya. Pak Jokowi cuma punya 9 nama.
Ente dari PKS aja udah 9, tambah satu.
Tambah satu, tambah non parpol.
Sembilan itu udah mengerucut satu.
Ini realistis. Ini kan partai kolektif.
Kemudian yang ketiga.
Yang tidak kalah penting ya.
Partai-partai ya Partai Gerindra lah.
Juga partai yang lain.
Saya yakin sudah melihat tren tadi.
Tren Pak Jokowi turun.
Bayangkan berapa anggaran yang dihabiskan, program, pencitraan, dan lain-lain lah.
Ya, bagi-bagi sertifikatnya Komisi 2 sampai 9 juta, 7 juta.
Bukannya naik, tapi turun.
Sementara Bapak Prabowo yang tadi Vito bilang.
Nggak ke mana-mana, nggak naik motor, nggak main tinju, nggak lain-lain.
Kok surveinya naik?
Nah, ini kan menandakan bahwa masyarakat.
Tanda-tanda zaman ya.
Masyarakat pada zaman tadi, betul nih Pak Mardani, ingin ganti presiden.
Nah, tinggal sekarang siapa
Apa? Itu kan pertanyaan.
Presidennya sudah selesai.
Sampai sekarang ini ngomong siapanya.
Presiden ini kan sudah selesai.
Nah, sekarang cawapresnya.
Cawapresnya nggak jauh-jauh lah dari Demokrat, PKS, dan PAN. Kan.
Kalaupun ada non parpol kan tinggal dua nama.
Sudah mengerucut dari sekian nama.
Jadi tinggal 6.
Nama lah gitu.
Mudah-mudahan jauh lebih mudah ya.
Sambil jalan, sambil kita memberi kesempatan para calon-calon ini.
Supaya terus mensosialisasikannya.
Sambil kita masing-masing melihatlah.
Bagaimana kalau ambil di PAN, rasanya bagaimana PKS.
PKS juga begitu.
PAN juga merasa bagaimana kalau sekarang PKS.
Kan begitu. Demokrat sendiri juga merasa ini ada calon milenial.
Bagaimana mohon dipertimbangkan. Ya itu.
Kita sekarang dalam proses berdiskusi.
Untuk semua sama-sama.
Dan partai ini sudah sangat dewasa.
Pasti pada saatnya akan rasional.
Faktor CT rasanya bisa dikeluarin.
Karena dua-duanya klaim bisa jadi calon.
Pak Jokowi juga ada nama CT.
Di sini juga ada nama CT gitu.
Iya, nama CT juga memang kan punya kelebihan-kelebihan.
Harus juga kita akomodir.
Gak usah panjang-panjang ngomongin itu.
Karena ini masalah ekonomi.
Prosesnya seperti apa nih?
Tipsnya sudah dapat.
Langkahnya sampai ke.
Langkahnya kita terus menjajaki.
Kalau sama PKS, sama PAN.
Ini udah temen segajah.
Jadi nggak ketemu juga batinnya udah connect.
Kalau sama Pak SBY, ya kan.
Itu kan kita perlu lebih akrab.
Karena kan di koalisi kemarin di 2014 kan belum ikut. Banyak.
Nah, kami ingin mengajak bersama-sama.
Kami ini mengajak Pak Demokrat, Pak Sarif, Pak SBY yang tadinya di tengah.
Begitu. Alhamdulillah ajakan kami, ajakan kita semua.
Pak Sarip kan mudah-mudahan.
Di koalisi oposisi menjadi penantang incumbent.
Kalau Demokrat ikut, tadi tuh.
Yang kita di Jawa Barat, di Jawa Tengah pasti menang tuh.
Pak Sarip, ya kan? Di daerah-daerah lain.
Sekalipun di sana ada 9, kita 4.
Asal ada tiga huruf.
Nah, itu tentu menjadi pertimbangan kita semua.
Ya tentu kita berharap ya.
Wabil khusus kepada Pak Prabowo menginisiasi segera pertemuan yang intens.
Tentu kita menghormati ya.
Teman-teman PAN menunggu rakornas ya.
Kalau Demokrat Mas AHY sudah kuat.
PKS bisa didesak oleh.
Kita bisa mengerucutkan sudah satu gitu.
Walaupun Majelis Syuro tetap bilang 9.
Tapi nampaknya komunikasi sudah mulai.
Ini semua segera.
Dan saya lebih setuju gini.
Sooner the better ya, karena kita ini challenger ya.
Lebih cepat kita umumkan.
Dan jangan lupa titip pesan buat semuanya.
Elemen 212 tetap merupakan elemen penting.
Sehingga ketika memutuskan.
Memberitahu lebih awal segala macamnya itu baik.
Jangan sampai kita membuat musuh gitu.
Nah, sesudah itu segera Pak Jokowi mau pilih siapa pun itu haknya Pak Jokowi.
Tetapi kemenangan kita tidak ditentukan.
Dari blunder yang Pak Jokowi buat.
Walaupun banyak blunder gitu loh.
Ntar panjang lagi nih ngomong blundernya Jokowi. Bisa.
Tetapi fokus kita memang bagaimana.
Kesepahaman dalam koalisi ini bisa kita buat.
Kami sempat mengajukan.
Tapi umumkan 10 kementerian utama.
10 kementerian bukan bagi-bagi.
Tapi orang-orang terbaik.
Maju dengan dua nama.
Lebih baik 12 nama.
Kemudian menyebar ke seluruh Indonesia.
Maka itu akan menjadi jauh lebih dinamis.
Dan mampu membuat gelombang besar.
Dan untuk itu kita tidak bisa lagi berbahasa basi.
Nama 9 dari PKS.
Nama itu 10 nama kementerian.
Yang memang bisa membuat Indonesia ini melompat.
Membuat kita punya bonus demografi kita selesai kok.
2030. Karena itu sekaranglah saatnya kita membuat pemerintahan yang
Bisa bekerja cepat.
Bisa membawa kesejahteraan di Indonesia.
Oke, Pak Sarif?
Ahy harga mati?
Bagi Demokrat sudah clear enough.
Bahwa bagi Demokrat itu siapa pun capresnya.
AHY jadi cawapresnya.
Nah, di dalam
Dan masih ada kemungkinan lompat?
Dan di dalam membahas.
Nanti cawapresnya di antara koalisi.
Tentunya koalisi yang perlu dibangun dulu.
Apakah kecocokan dalam menerapkan visi dan misi ke depan?
Karena ini kan kepentingannya untuk rakyat.
Nah, yang kedua.
Ya, kita harus menang.
Karena kalau kita bersama-sama.
Dan dengan kalah itu juga percuma.
Nah, untuk menang itu.
Tentu ada variable-variable akademisi yang bisa menjadi patokan.
Tapi Demokrat masih open option nggak?
Nah, kami silahkan.
Kita bisa diskusikan.
Tetapi harus parameternya harus jelas.
Data kuantitatif dan kualitatif harus digelar.
Siapa yang paling tinggi dan siapa yang berpotensi untuk menang.
Open option maksud saya termasuk switch side. Kita belum.
Kita belum putuskan sejauh itu.
Kita belum putuskan sejauh itu.
Apakah juga mungkin opsi untuk poros ketiga juga masih terbuka?
Tetapi kalau kita berbicara koalisi, yang paling penting itu adalah.
Dan yang kedua adalah betul apakah kita bisa memenangkan pertarungan itu.
Karena ini untuk kepentingan rakyat.
Seperti saya sampaikan tadi.
Juta rakyat Indonesia yang menanti.
Apa yang harus kita berikan kepada rakyat.
Saya pikir itu.
Kita PAN memiliki perjalanan sejarah dengan Pak Prabowo.
Di tahun 2014 pada dasarnya kita.
Kader terbaik kita.
Maju Pak Hatta Rajasa dengan Pak Prabowo.
Jadi ikatan emosional kita dengan Pak Prabowo.
Dengan Gerindra itu sudah sangat kuat.
Hari ini kita partai pendukung pemerintah.
Jadi kita juga harus memberikan kesempatan untuk membuka diri.
Untuk mengeksplor seluruh option yang ada.
Baik yang saat A maupun yang B.
Jadi itu kita lakukan.
Tetapi bagi kami.
Tapi Pak Amin didengar ya?
Oh, sangat didengar.
Sangat dijadikan pertimbangan. Ruh itu.
Tetapi pada akhirnya.
Pada saat nanti kita membuat keputusan.
Keputusan itu akan diikuti oleh tidak hanya kader PAN.
Yang saat ini sudah terbukti.
Sangat setia dan loyal kepada bendera PAN.
Menunggu nama ini.
Sama seperti kita menunggu hasil Piala Dunia.
Siapa yang akan menang?
Kira-kira karena banyak kejutan.
Dan kita berpikir yang terbaik yang akan maju.
Ternyata yang terbaik pulang duluan gitu.
Kita berdoa bersama sebagai bangsa.
Mudah-mudahan Tuhan memberikan pencerahan.

Atau bapak lainnya kalau ada poros ketiga.
Untuk segera memunculkan nama.
Sehingga kita tidak menjadi pemilih yang galau.
Sampai di sini AFD Now malam ini.